Babak baru kasus pembunuhan Brigadir Yosua mulai terkuak.
Salah satu tersangka pembunuhan Brigadir Yosua yakni Bribka Riki Rizal.
Melontarkan fakta terbaru terkait peristiwa yang terjadi di Magelang.
Hingga peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua di rumah dinas Ferdy Sambo.
Duren 3 pada 8 Juli silam.
Kesaksian Bribka Riki memperkuat kesaksian Baradae.
Sekaligus langkah perlawanan atas versi Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan pengacara Bribka Riki Rizal Erman Umar.
Selamat sore Pak Herman.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Pak Herman, ada keterangan baru yang disampaikan klien Anda.
Apakah bisa dijabarkan apa saja keterangan baru itu, Pak Herman?
Ya, sebenarnya bukan keterangan baru.
Jadi beberapa hari yang lalu, 4 hari yang lalu.
Saudara RR ini ada pemeriksaan.
Pemeriksaan namanya, judulnya pemeriksaan lanjutan.
Ternyata hari ini saya kira ada tambahan pemeriksaan.
Ternyata adalah ada permintaan mungkin dari pihak.
Ada petunjuk dari pihak kejaksaan.
Bahwa judulnya, judul BAP itu adalah sebelumnya.
Berita acara lanjutan diganti dengan berita acara tambahan.
Yang mana substansi isi pertanyaannya sama.
Jadi di copy paste saja.
Tapi inti yang dimaksudkan adalah.
Daripada yang lalu-lalu ya.
Penegasan terhadap pertanyaan pertanyaan yang lalu.
Mungkin juga pihak kejaksaan ingin melihat konsistensi.
Dari jawaban jawaban dari pihak RR.
Saya kira itu intinya, Pak.
Kalau masalah kapan berubahnya.
Dari berita yang lama.
Dulu kan dia mengikuti skenario.
Yang mana kalau tidak salah.
Kemudian dilanjutin oleh penyidik-penyidik.
Polres Jakarta Selatan.
Itu dia mengikuti.
Skenario yang sudah ada.
Antara Richard dan Joshua.
Oke, jadi pertanyaan dan juga jawabannya.
Sebetulnya sama saja begitu ya Pak Herman ya.
Tidak ada keterangan yang baru.
Tapi konsistensinya ternyata sama.
Tidak ada perubahan.
Ya, itu intinya, Pak.
Oke, tapi ada beberapa keterangan.
Yang kemudian menyita perhatian kami.
Menyita perhatian publik begitu ya.
Apakah kemudian keterangan itu
Memang baru dibuka sekarang?
Atau memang keterangan itu sudah ada?
Dari pada saat Bribka Riki memberikan keterangan?
Memang sudah berubah sejak tanggal.
Ya, awalnya kan pemeriksaan itu tanggal 8 ya.
Tanggal 8 kejadian itu kan tanggal 8.
Mungkin besoknya atau beberapa hari setelah.
Diperiksa di Jakarta Selatan.
Itu berubah setelah diambil alih oleh.
Pihak Barreskrim gitu.
Awal-awalnya Barreskrim juga memeriksa.
Masih belum terbuka.
Tapi ya dengan berbagai.
Himbauan kali mungkin dari penyidik.
Dari dia baca juga.
Informasi dari luar, Komnas HAM.
Banyak pihak yang mendukung.
Supaya ini Polri terbuka.
Karena itu kemudian.
Itu sudah mulai terbuka.
Tapi belum sempurna.
Pada saat keluarganya datang.
Istrinya dan adiknya yang diutus oleh ibunya dari.
Jangan merugikan keluarga.
Apakah benar kamu pembunuh atau bukan.
Oleh karena itu dia tersentuh.
Dia lebih membuka lagi lebih detail.
Saya kira itu intinya, Mbak.
Oke, yang detailnya apa aja nih Pak Herman?
Mungkin yang pertama-tama.
Tidak terlalu tajam ya.
Saya kan nggak belum baca.
Maka sampai terbuka ini.
Pada saat rekonstruksi.
Kemudian saya sampai beberapa hari.
Belum dapat BAP.
Jadi saya tidak tahu.
Kemudian setelah saya tahu sekarang ternyata.
Berapa hari setelah tanggal 8 itu.
Dia sudah terbuka.
Lebih ini lagi kan pertanyaan lanjutan.
Anak dan istri dan adiknya.
Itu lebih terbuka.
Jadi intinya tidak ada.
Menurut dia sekarang.
Tidak ada yang ditutupin lagi.
Tidak ada yang dia tua.
Sehingga awalnya memang dia.
Dia juga butuh GC.
Dia butuh justice kolaborator.
Sejak masa rekonstruksi.
Setelah saya kasih surat itu, dia bilang dia pelajari 2 hari.
Setelah dia pelajari, ternyata dia merasa sudah menyampaikan hal yang benar di BAP.
Dan pada saat rekonstruksi pun dia bisa berbeda dengan Pak Sambo.
Oleh karena itu dia tidak merasa belum ada ancaman, belum ada tekanan terhadap dia.
Sementara dia belum menyampaikan surat itu ke pihak LPSK.
Oke, Pak Herman, kapan rencananya akan mengajukan diri sebagai justice collaborator ke LPSK?
Kalau dia terancam, kalau dia ditekan untuk mencabut hal-hal fakta yang sudah diberikan yang benar.
Oke, jadi sampai saat ini belum ada ancaman ya kepada klien Anda ya?
Kenapa saya harus melakukan, kira-kira gitu.
Jadi sampai saat ini belum ada ancaman terhadap klien Anda?
Belum, belum ada.
Oke, Pak Herman, bagaimana kemudian Anda bisa menjamin
Keterangan klien Anda ini nanti tidak akan berubah di pengadilan.
Saya tidak menjamin karena saya ingatkan dia.
Kamu bagaimanapun ini dibutuhkan.
Kalau memang kamu terancam ya setiap saat kan bisa kita.
Saya juga ada komunikasi dengan pihak PSK.
Jadi sepanjang dibutuhkan dalam perkembangan depan tetap bisa saja mengajukan justice kolaborator itu, Mbak.
Jadi tidak tertutup.
Kalau memang udah terancam dan dia merasa nggak nyaman.
Ya dia akan menyampaikan itu menurut dia gitu.
Pak Herman, apakah kemudian klien Anda Bribka Riki mengetahui dugaan pelecehan seksual
Yang menimpa Putri Candrawati dilakukan Brigadir Yosua?
Sepanjang tadi kan saya sudah menyampaikan banyak kepada teman-teman.
Sudah sejak beberapa hari ini ya.
Selama di Magelang dia tidak mendapatkan fakta dan tidak ada yang menyampaikan ada kejadian pelecehan.
Yang ada adalah gejala bahwa ada pertengkaran atau ketegangan antara Joshua dengan Kuat.
Kuat Maruf.
Tetapi tidak ada menyampaikan sesuatu.
Malah dia pernah dipanggil oleh ibu PC itu, malah bertanya, Ricky bertanya.
Ada apa, Bu?
Ibu ini tidak menyampaikan apa-apa masalah.
Hal hal yang gejala pelecehan, tapi malah bertanya mana Joshua.
Minta dipanggil Joshua.
Oleh karena itu dipanggil Joshua.
Kemudian ketegangan itu yang dia lihat memang antara Kuat sama ini.
Dia tanya sama si RR setelah dia pulang mengantar makanan anaknya ke sekolah Magelang itu.
RR bertanya, kenapa kok tegang, kenapa kok ini?
Dilihat tegang antara si Kuat dengan.
Pertama dia nggak tahu dengan Joshua atau dengan siapa.
Dijawab oleh Kuat, itu tadi tuh nggak tahu tuh si Joshua turun naik tangga, turun naik tangga.
Tapi nggak naik-naik gitu.
Sementara saya lihat Susi nangis.
Ada kejadian apa nih dengan ibu?
Terus saya panggil dia malah lari ke bawah, nggak mau naik.
Kemudian naik lagi mencoba, saya memang halangin, saya pakai pisau. Ya.
Saya khawatir terjadi apa?
Cuma si Ricky nggak sempat juga bertanya apa kejadiannya.
Si Joshua turun, nah, melihat karena dengan pisau segala ini kan pasti ada sesuatu hal apa gitu ya.
Apakah antara berdua pertengkaran aja atau ada hubungan dengan ibu?
Tapi nggak dibuka.
Tapi oke lah, kemudian dia masuklah bertanya ke ibu.
Bu, ada apa, Bu?
Malah ibunya tidak menjawab tentang ada kejadian apa.
Tapi malah suruh manggil Joshua.
Artinya klien Anda tidak mengetahui ada peristiwa pelecehan seksual di Magelang begitu ya.
Pak Herman, ini yang penting sekali ya.
Karena ada perbedaan keterangan pada saat rekonstruksi antara Baradae dengan klien Anda dan juga Kuat Maruf.
Saya ingin tanya, apakah klien Anda melihat Ferdy Sambo menembak Brigadir Yosua di Duren 3 itu di rumah dinasnya?
Melihat menembak, tapi tembakannya ke arah dinding, ke arah tangga, ke arah TV.
Ada penyebab kenapa kok tidak utuh ya.
Karena tidak utuh.
Memang pada saat Pak Sambo meminta si Richard menembak si Joshua, itu dia lihat.
Dia langsung kaget, kemudian bengong.
Ada telepon, bukan telepon, HT.
HT dari pihak ajudan yang ada di luar.
Kan ajudan ada beberapa di luar rumah.
Dia berbalik.
Berbalik untuk ya tentunya dia kaget, mungkin ada yang ya orang dalam juga internal yang bertanya mungkin ada apa gitu kan.
Dia berbalik 2-3 langkah ke pintu.
Dia lihat di pintu kok nggak muncul Romer, mungkin masih di tikungan.
Sehingga dia balik arah lagi ke dalam.
Sehingga dia tidak melihat apakah Pak Sambo menembak si Joshua atau menembak atau tidak.
Tapi yang jelas dia melihat nembak tangga dinding.
Oke, jadi artinya klien Anda tidak melihat bahwa Verdi Sambo menembak jasad ataupun tubuh Brigadir Yosua ya.
Karena dia sedang menengok ke belakang.
Jeda yang masuk.
Ada dia berbalik arah gitu dalam beberapa langkah gitu ya.
Jadi artinya masih ada perbedaan keterangan dan semoga nanti keterangan dari klien Anda ini tidak berubah begitu ya di persidangan.
Karena sekali lagi ini untuk menguak tabir pembunuhan dari Brigadir Yosua.
Terima kasih sekali pengacara Bribka Riki Rizal, Pak Herman Umar.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Herman.